Prestasi olahraga terus ditorehkan oleh atlet-atlet kebanggaan Indonesia.
Di sepanjang tahun 2000.
Ada berbagai penghargaan tingkat internasional yang juga diraih.
Bahkan ya, ada pula yang memecahkan rekor.
Ya, raihan medali emas ganda putri Indonesia pertama di ajang Olimpiade.
Diraih oleh Greysia Polii dan juga Apriani Rahayu.
Dalam ajang Olimpiade Tokyo 2020.
Gray dan Apri ini berhasil menang atas wakil Cina 2 game langsung.
Saat itu berlangsungnya di bulan Agustus ya.
Kita sama-sama merasakan euforianya, semangatnya menjadi kado.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Tapi tidak hanya itu saja, karena dari ajang Thomas Cup ada pula nih.
Ada Jojo alias Jonatan Christie dan kawan-kawan yang mengalahkan China.
Dan berhasil membawa tim Thomas Indonesia menjadi juara Thomas Cup di tahun 2000.
Salut pokoknya, keren selalu Jo.
Selanjutnya ada pula Minions atau Marcus Fernaldi Gideon dan juga Kevin Sanjaya.
Yang menjadi juara Indonesia Open 2020.
Selain emas yang diraih oleh Grey Apri.
Indonesia ini juga meraih medali perak dari cabang angkat besi.
Yang diraih oleh Eko Yuli Irawan alias Pak Eko.
Dan selain itu juga ada 3 medali perunggu dari cabang olahraga angkat besi.
Yang diraih oleh Windy Cantika dan Rahmat Erwin.
Serta perunggu cabang olahraga bulu tangkis juga nih.
Siap-siap diterima smashnya oleh Anthony Sinisuka Ginting.
Tidak hanya itu saja.
Kali ini masih dari Tokyo.
Ada prestasi membanggakan yang juga diraih oleh kontingen Indonesia di Paralimpiade Tokyo
Kita lihat bersama ini raihannya ya.
Di mana tim Indonesia meraih 2 emas, 3 perak, dan juga 4 perunggu.
Dari ajang Paralimpiade Tokyo 2020.
Dan kita lihat bersama siapa-siapa saja yang meraihnya.
Ada dua emas dari cabang olahraga bulu tangkis ganda putri dan ganda campuran.
Yang diperoleh oleh.
Leani Ratri Oktila dan Halimatus Sadiah.
Serta diraih pula oleh Leani Ratri dan Hari Susanto.
Luar biasa ya.
Prestasi atlet Indonesia juga ditunjukkan dalam ajang olahraga dalam negeri.
Nih, kalau udah ngeliat dua maskot ini alias Kangpo dan juga Drawa,
Pasti ingat dong dengan ajang pertandingan olahraga yang satu ini yang berlangsung.
Dari tanggal 2 sampai 15 Oktober.

Yakni Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua.
Dan yang menjadi juara umumnya adalah Provinsi Jawa Barat.
Tidak hanya atlet yang berprestasi, tapi fasilitas olahraga di Indonesia juga terus berbenah.
Termasuk dengan adanya.
Sirkuit Pertamina Mandalika International Street Circuit.
Wow, kencang banget nih, Bo.
Motornya toprak bukan nih ya?
Ya, ini adalah sirkuit yang ada di Nusa Tenggara Barat.
Yang telah digunakan untuk kejuaraan balap motor dunia atau World Superbike 2022.
Dan Toprak yang berasal dari Turki, dialah yang akhirnya keluar sebagai pemenang.
Serta lokasi ini juga nantinya akan menjadi lokasi MotoGP 2022 dan World Superbike 2022.
Yang pasti apresiasi luar biasa diberikan kepada para atlet kebanggaan Indonesia.
Yang terus mengharumkan nama Indonesia.
Dan diharapkan dukungan penuh dari pemerintah untuk bisa selalu memfasilitasi pengembangan potensi atlet Indonesia.
Karena Indonesia adalah kebanggaan kita dan Garuda selalu di dadaku.